Kebahagiaan kamu sama Mondi adalah segala-galanya.
Kamu pulang ya.
Tapi sebenarnya Raya gak apa-apa kok, Tan.
Kalau misalkan tante nikah sama Abah.
Enggak kok, Teteh gak jadi kok nikah sama Abah.
Neng, Abah sama Teteh Manis, ibunya Mondi tidak akan jadi nikah, Neng.
Abah tidak mau merusak kebahagiaan kamu, sayang.
Ya, buru pulang.
Kita undang. Kita nggak bisa paksain juga.
Ya, intinya kita tuh cowok.
Kalau emang kita cinta sama seseorang.
Kok muka kamu kayak gak senang gitu?
Aku pikir kamu tuh bakalan seneng banget.
Enggak, Boy, kamu tuh salah banget.
Aku sih seneng banget.
Aku bahagia banget.
Bahagianya bukan karena kita menang aja.
Ya.
Tapi karena aku ngerasa dengan adanya kontes cocok ini.
Aku jadi bisa lebih deket sama mama kamu.
Terus juga mama kamu juga kelihatannya makin suka sama aku.
Berarti sama dong kayak aku.
Tapi ya Ref, aku tuh bisa ngeliat di mata kamu.
Kalau kamu tuh lagi sedih.
Ya, jadi gini.
Barusan aku ketemu sama papi sama Adriana.
Terus papi itu marah marahin aku.
Dan aku juga dikenain hukuman sama papi.
Tapi aku sih gak ambil pusing ya masalah papi marahin aku.
Karena aku yakin banget kalau itu gak dari hati papi.
Yang bikin aku tuh nyesek banget ya, Boy.
Karena aku tahu papi tuh ngelakuin ini semua.
Ya, aku gak ngerti deh ya.
Menurut aku Adriana itu nyebelin banget gitu loh.
Dia tega sampai bikin papi harus bersandiwara kayak gitu sama aku.
Jujur aja ya, Boy.
Aku sedih banget ngeliat papi tuh kayaknya kalah sama Adriana.
Iya sih, Ref.
Kalau soal itu aku nggak bisa berbuat apa apa.
Dan aku juga gak bisa bantu banyak-banyak sama kamu.
Kamu gak usah pesimis gitu.
Kamu emang gak bantu apa apa sih kali ini.
Tapi dengan adanya kehadiran kamu aja.
Itu udah membawa kebahagiaan buat hidup aku, Boy.
Aku ngerasa hidup aku tuh.
Jadi lebih hidup sejak ada kamu.
Raya udah pulang belum ya ke rumahnya?
Udah diantarin belum ya sama temennya Kang Abah itu ke rumah?
Lagian ngapain sih temennya Akang Abah itu?
Gak ngasih tahu Abah kalau Raya ada sama dia.
Apa aku telepon Mondi aja ya nanyain kabarnya Raya udah pulang atau belum?
Halo, Mah. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Mondi. Gimana?
Raya udah pulang, udah ketemu sama Akang Abah.
Ya Allah, kasihan banget.
Terus sekarang kamu di mana?
Ini aku lagi sama Abah juga, mah. Lagi mau nyamperin ke rumah Abah.
Mau ke rumahnya Abah ya?
Yaudah deh, Mama ke sana aja ya. Kita ngobrol di sana ya.
Aduh, gak usah, mah. Ini kan udah malam, mah.
Gak apa-apa, Mama kan naik mobil. Lagian ini belum terlalu malam kok, ya.
Sampai ketemu di sana ya. Assalamualaikum.
Gini bang, tadi saya ketemu abahnya Raya di jalan.
Dan dia nantangin abang bertarung satu lawan satu.
Iya, Bang. Kayaknya dia udah tahu kalau Raya ada di tangan abang.
Bagaimana dia bisa tahu? Siapa yang ngebocorin ke dia?
Saya nggak tahu, Bang. Tapi kemungkinan besar Raya sendiri yang ngasih tahu ke abahnya.
Handphonenya Raya itu baru.
Belum ada nomornya siapa-siapa.
Lagi pula, dari kemarin dia terus-terusan minta nomor teleponnya Abah.
Dan belum gue kasih.
Jangan-jangan lo yang udah bocorin ke dia ya?
Enggak, Bang. Saya sumpah bukan saya yang bocorin ke dia.
Tadi aja saya dicegat sama abahnya Raya.
Dan teman-temannya, saya nggak bisa menghindar.
Tapi dia sengaja lepasin saya.
Karena dia mau nyampaikan pesan ke abang.
Dia mau bertarung sama abang satu lawan satu.
Dia bilang mau habisin Bang Kobar seperti yang udah-udah.
Dia ngatain Bang Kobar penjahat yang nggak tahu malu.
Dia ngomong seperti itu.
Iya, Bang, dia yang ngomong seperti itu.
Mentang-mentang dia dulu pernah ngalahin gue.
Tapi dia belum tahu.
Gue sekarang ini seperti apa.
Oke Lex, kalau dia mau bertarung, gua akan layani.
Gak perlu lama-lama.
Lo bilang sama dia, besok malam dia sama gue harus bertarung.
Gue akan habisin dia.
saya permisi dulu bang
Aku yakin kamu juga akan sedih melihat anak kamu sedih karena ulah si Rama.
Gimana Raya? Udah pulang belum? Kenapa gak dijemput aja sih?
Kenapa gak dijemput?
Gini gini mah.
Raya sekarang lagi ada di.
Rumah temennya Abah.
Dia dirawat sama temennya Abah karena.
Soalnya kemarin kan Raya sempat sakit, Ma.
Kecelakaan jatuh dari motor.
Sekarang dirawat sama temennya Abah.
Kalau gitu kenapa nggak dibawa ke rumah sakit aja?
Atau dibawa ke sini nanti saya aja yang rawat.
Oh, sudahlah teh.
Biarin dia di sana, dia lebih tenang di sana.
Saya mah biar pikirannya si Neng tenang dulu aja.
Tapi saya yang gak tenang kalau gak ketemu sama Raya.
Ini deh aku minta Raya untuk video call aja ya.
Ini aku coba telepon Raya dulu.
Aku udah ada nomor barunya.
Aku baik-baik aja kok.
Rai, di sini ada abah kamu, ada mamaku, ada om-om juga.
Bimbinglah hamba ya Allah.
Semoga hamba tidak melukai hati Abah.
Tante Rengganis dan Mondi ya Allah.
Neng, ini Abah, Neng.
Kamu baik-baik aja, Neng.
Neng baik-baik aja kok.
Kasian ini Mondi sama Abah nyariin kamu terus.
Kalau dari awal tante tahu kalau kamu itu anaknya Abah.
Gak akan begini kejadiannya.
Abah benar-benar tidak tahu nih kejadian sampai kayak gini nih.
Maaf ya, Neng.
Raya, kebahagiaan kamu sama Mondi adalah segala-galanya.
Kamu pulang ya.
Nanti aku pulang kok.
Kalau misalkan tante nikah sama Abah.
Gak jadi kok nikah sama Abah.
Neng, Abah sama Teteh Manis, ibunya Mondi tidak akan jadi nikah, Neng.
Abah tidak mau merusak kebahagiaan kamu, sayang.
Buru pulang ya.
perkiraannya kaya tanpa duit atau patah